Inverted yield curve atau kurva terbalik dalam imbal hasil obligasi pemerintah Amerika Serikat tenor 2 dan juga 10 tahun.
Direspon dengan munculnya kembali potensi resesi ekonomi negeri Paman Sam.
Pasar keuangan Indonesia yang tengah cerah dengan menyempitnya defisit neraca dagang.
Dan kabar melunaknya perang dagang antara Amerika Serikat dan juga Tiongkok.
Harus kembali jatuh akibat isu resesi di negeri Paman Sam.
Indeks Wall Street tersungkur dengan pelemahan rata-rata mencapai 3%.
Instrumen saham di negara-negara berkembang pun terkena imbasnya.
Perlambatan pertumbuhan ekonomi dunia memang sudah diprediksi.
Namun apakah benar negara adidaya tengah bersiap untuk jatuh ke jurang resesi?
Bagaimana kemudian pengaruhnya untuk negara kita dan apakah masih ada harapan?
Untuk mengais peluang dari potensi resesi Amerika Serikat.
Selengkapnya kami bahas dalam segmen Newsroom Talks.
Dan telah bersama kami di studio CNN Indonesia ada ekonom Bank Permata, Bung Joshua Pardede.
Terima kasih sudah hadir di sini.
Bang Joshua, ini kabar resesi hangat lagi di pasar.
Banyak yang mengatakan bahwa ini sebetulnya Amerika Serikat belum menuju ke sana, belum menuju ke resesi.
Sebetulnya definisi dari resesi ini dulu seperti apa?
Ya, jadi kalau kita mengambil pada referensi textbook ekonomi ya.
Itu kalau kita definisikan resesi itu adalah pertumbuhan ekonomi suatu negara tercatat negatif.
Ataupun di bawah nol dalam 2 kuartal berturut-turut.
Dan kalau kita lihat memang sepanjang tahun lalu.
Itu memang pertumbuhan ekonomi Amerika cukup baik ya.
Dan mungkin itu dalam posisi yang dalam peaknya lah istilahnya ya.
Artinya memang kalau kita katakan potensi resiko ataupun potensi krisis ataupun resesi sebenarnya belum kelihatan ya sebenarnya.
Tapi mungkin pelaku pasar ini lebih mengantisipasi sebenarnya dampak dari memanasnya kembali perang dagang.
Lalu juga kemarin beberapa rilis data ekonomi dari Jerman dan juga Tiongkok.
Yang juga mencapai level terendahnya dalam beberapa tahun terakhir ini menjadi meningkatkan kekhawatiran.
Sehingga akhirnya pasar melihat bahwa potensi resiko resesi pun juga bisa terjadi di US ataupun di Amerika.
Sehingga kalau kita lihat memang betul dalam kurang lebih dalam kurun waktu 30 hingga 40 tahun terakhir ini.
Inversi imbal hasil, kurva imbal hasil surat.

Memang akhirnya mendahului terjadinya resesi.
Dan itu terjadi pada periode 1990, 2001, dan 2008.
Dan akhirnya terjadilah di tahun 2019 itu inversi di pasar obligasi Amerika Serikat. Betul.
Di mana tadi Anda katakan untuk yield obligasi tenor pendek ini lebih besar untuk daripada yield obligasi tenor panjang.
Dan ini terindikasi tadi bahwa yield spread ataupun selisihnya ya.
Imbal hasil yang 2 tahun dengan 10 tahun itu udah negatif.
Dan untuk pertama kalinya juga adalah imbal hasil.
Tenor yang paling panjang 30 tahun itu sudah di bawah 2 tahun.
Dan artinya berarti ini mengindikasikan bahwa pelaku pasar ataupun investor itu berarti melihat bahwa.
Ada potensi kemunduran di perekonomian Amerika.
Sehingga ekspektasi itu juga mengindikasikan bahwa inflasi juga cenderung akan menurun tajam.
Sehingga itu yang membuat makanya ekspektasi imbal hasilnya juga relatif turun ya untuk tenor yang lebih panjang.
Nah, proyeksinya dengan inversi yang terjadi saat ini, apakah kemudian akan memicu adanya resesi di Amerika Serikat?
Ada sektor atau faktor-faktor lain yang bisa memicu resesi.
Dan sebetulnya bagaimana pengaruh inversi yang berbalik ini di Amerika Serikat untuk pasar obligasi di Indonesia? Tahan, kita jawab usai jeda berikut. Dialog kami akan lanjutkan, tetaplah di CNN Indonesia Newsroom. Ya, kembali di CNN Indonesia.
Kita masih membahas soal inverted yield curve atau inversi berbalik yang terjadi di pasar Amerika Serikat yang kemudian berpotensi.
usai jidah berikut dialog kami akan lanjutkan

Dan akan masuk kepada pasar negara yang lebih safe haven ya, masuk ke US Treasury ataupun ke tiga currency lainnya, yaitu misalkan ya yen Jepang, Swiss franc dan juga dolar Amerika. Salah satunya emas juga yang kemudian naik. Emas juga, Betul. Jadi di dalam kondisi di mana ketidakpastian global itu makin meningkat, tentunya.
Ya, investor global tentunya akan mengurangi portofolionya mereka di pasar yang menawarkan yield lebih.
Ataupun imbal hasil yang lebih tinggi ataupun yang notabene lebih beresiko.
Dia akan mencari daerah-daerah investasi yang jauh lebih aman.
Sehingga tadi supaya tidak dampak dari seandainya terjadi resesi tersebut.
Dampaknya itu bisa betul, minimalisir. Potential loss-nya akan lebih diminimalisir
Jadi makanya tentu dampaknya jangka pendek akan demikian.
Tapi biasanya akan diikuti juga pada saat terjadi.
Seandainya terjadi resesi beneran gitu ya.
Tentunya stimulus akan dijalankan.
Seperti yang kita lihat di 2009 ya, pada saat krisis keuangan global.
Amerika juga mengalami resesi pada saat
sudah ada pemangkasan suku bunga acuan lagi
Suku bunga acuan mencapai level 0 ya, hampir mendekati level 0.
Dan juga memberikan stimulus ya pembelian obligasi pemerintah oleh Bank Sentral Amerika.
Jadi itu memberi apa menginjek lagi likuiditas.
Di sini The Fed terlihat lebih tidak agresif ya untuk memangkas suku bunga acuan.
sekarang ada di satu tujuh puluh lima hingga dua dua puluh lima
nah apakah kemudian dengan adanya resesi ini
Kemudian memicu The Fed untuk memangkas suku bunga acuan ke depannya?
Saya pikir sesuai dengan pernyataan dari Jerome Powell terakhir ya.
Pada saat FOMC yang bulan.
Juli, akhir bulan Juli.
Itu menunjukkan bahwa the Fed akan data dependent.
Dalam artian bahwa.
Lalu inflasi juga mungkin masih agak sedikit lebih rendah ya.
Sebenarnya tidak jelek-jelek amat gitu.
Dan juga kalau kita lihat kemarin data di awal bulan.
Dan masih penyerapan tenaga kerja di sektor non farmnya.
Pun juga masih tercatat.
Masih hampir 200 ribu tiap bulannya gitu.
Sehingga ini belum mengindikasikan tanda tanda resesi yang di stage awal gitu.
Tapi ya tentunya The Fed tentunya akan mengantisipasi.
Sebenarnya ekspektasi ke depannya seperti apa.
Tapi mungkin ini karena melihat pasar saham juga.
Begitu tadi yang kita sama-sama lihat sendiri.
Dan Nasdaq masing-masing turunnya cukup dalam 3%.
Coba kita punya datanya di sini.
Dow Jones terlebih dahulu. Kita lihat di sini.
Bang Yosua mungkin bisa melihat pada hari ini.
Kalau melihat line charge ini.
Data kami dapatkan dari Bloomberg.
Kira-kira apakah ada potensi untuk rebound untuk di waktu dekat?
Ya, saya pikir sekali lagi ya.
Karena tadi malam itu dropnya cukup signifikan.
Jadi saya pikir dengan kondisi di mana.
Tadi pun juga kita lihat dalam perdagangan di pasar sesi.
Di Asia pun juga.
Kita lihat yield curve-nya sudah mulai agak meningkat sedikit ya.
Dan juga yield spread antara 2 tahun dan 10 tahun pun.
Juga sudah mulai mengarah ke arah.
Ya negatif, tapi udah mulai mengarah ke level.
Artinya sudah tidak terlalu inversi gitu.
Sehingga kita melihat juga harapan.
Berharap bahwa ya pasar saham di indeks saham Amerika pun juga.
Supposed to be akan relatif agak sedikit rebound ya.
Pada perdagangan hari ini.
Kalau dibuka di pasar Amerika gitu.
Karena tadi pun juga di pasar Asia juga kita lihat.
GCI kita juga meskipun tadi pagi agak drop.
Tapi setelah sesi kedua kita lihat sudah kembali rebound gitu.
Jadi mungkin kita bisa mengatakan juga bahwa.
Ini juga kepanikan yang berlebihan juga dari pasar ya.
Karena kondisi di Amerika sebenarnya tidak jelek-jelek amat.
Tapi memang betul bahwa kondisi di Tiongkok dan juga di Eropa itu memang cukup mengkhawatirkan.
Karena kemarin data Jerman sendiri.
Dan ini juga padahal kita tahu bahwa Jerman itu adalah penggerak ekonomi terbesar di
artinya sebenarnya jerman sudah masuk resesi
lebih tinggi dari
Baru satu kuartal gitu.
Tapi kalau dua kuartal berturut-turut dia mengalami defisit apa?
Pertumbuhan yang negatif.
Tentunya bisa kita klaim.
Jadi kita tekankan lagi ya.
Resesi itu jika dua kuartal berturut-turut sebuah negara.
Ada di pertumbuhan ekonomi yang negatif.
Di bawah nol artinya.
Kita lihat selanjutnya ini ada.
Line charge di penutupan 14 Agustus 2019.
Sama juga lainnya turun.
Begitu dari pembukaan di 7.900 kemudian tutup di 7.700.
Kalau Nasdaq ya di sini kalau menurut Anda.
Untuk Nasdaq di saham-saham sektor teknologi saat ini.
Bagaimana mencermati adanya perang dagang?
Adanya isu resesi begitu.
Mungkin dampaknya itu lebih kelihatan ya.
Karena tentu pada saat terjadi perang dagang ini kan tentunya sebenarnya.
Isu yang mendasar itu sebenarnya.
Jadi perang teknologi sebenarnya antara Amerika dan Tiongkok.
Makanya kemarin juga Donald Trump pun juga masih.
Masih belum bisa menyelesaikan terkait dengan isu dengan Huawei gitu ya.
Sehingga ini pun juga tentunya masih akan berdampak.
Seandainya memang ini apa namanya isunya juga perang dagang ini masih terus.
Memang saya pikir memang Nasdaq memang dibandingkan dengan Dow Jones.
Mungkin lebih terdampak ya karena perang dagang.
Karena memang yang lebih mendasari dari perang dagang itu.
Sebenarnya AI teknologi itu. Kita lihat S&P selanjutnya nih.
Apakah resistensinya lebih kuat jika untuk menghadapi isu perang dagang, isu lainnya?
Ya, saya pikir ini juga lebih resistensinya lebih kuat ya dibandingkan Nasdaq ya.
Karena tadi Nasdaq itu memang secara khusus adalah memang terkait dengan saham-saham yang berkaitan dengan teknologi gitu.
Dan sekali lagi kalau kita lihat.
Dampaknya dari perang dagang itu kan sebenarnya memang saat ini sudah mulai agak mereda ya.
Karena kemarin Presiden Trump mengatakan bahwa akan ditunda hingga bulan Desember, betul.
Jadi harapannya sebenarnya sih dengan reaksi tadi malam ya dari sesi Amerika.
Memang itu cukup overreacted ya kalau saya melihat dari pasar.
Sehingga kita berharap bahwa dalam jangka pendek ini at least bisa Betul. segera berakhir.
Dan kita harapkan bahwa pasar saham Amerika juga cenderung akan rebound ya dalam beberapa hari ke depan.
Ini kan kalau kita berbicara soal pemangkasan ekonomi global, pertumbuhan ekonomi global.

Kemudian juga diikuti oleh pemangkasan juga pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Proyeksi pertumbuhan ekonomi Indonesia oleh kemudian IMF oleh Bank Dunia tadi.
Kapan sebetulnya kira kira ketakutan akan memangkasnya pertumbuhan ekonomi global ini akan berakhir?
Ya, saya pikir kondisi di dalam negeri ya, domestik saat ini memang sekalipun pertumbuhan ekonomi kita semester pertama ini.
Memang masih di bawah target pemerintah ya.
Hanya tumbuh sekitar 5,6.
Persen ya, hampir 5,1% kalau kita bulatkan.
Tapi sebenarnya kalau kita lihat dari sisi resiliensi, ketahanan.
Sebenarnya ketahanan ekonomi Indonesia ini lebih tahan ya kalau kita lihat.
Dibandingkan beberapa negara di kawasan negara berkembang.
Seperti kemarin kita lihat Argentina jatuh ya, rontok.
Rontok kita lihat currency-nya dan juga pasar saham, pasar keuangannya. Dan
Dan kalau kita lihat juga hari ini terbukti ya pada saat apa namanya.
Gejolak dari inversi di kurva imbal hasil surat utang pemerintah Amerika.
Tapi kita lihat rupiah masih cukup stabil ya di level 14.200 hingga 14.300.
Ini mengindikasikan bahwa sebenarnya dampak dari terbaliknya kurva imbal hasil itu bisa kita redam ya.
Dengan penguatan fundamental ekonomi kita sendiri gitu.
Karena kita tahu bahwa tadi data tadi pagi juga menunjukkan bahwa neraca perdagangan kita juga menyusut defisitnya ya.
Relatif kecil gitu ya.

Kuartal kedua dan juga mungkin kuartal periode yang tahun lalu gitu ya.
Jadi kita berharap bahwa pada full year tahun ini kita berharap bahwa defisit transaksi berjalan akan relatif menyusut.
Di kuartal 3.
Betul, dan kuartal 3 dan kuartal keempat gitu.
Sehingga ini juga menunjukkan bahwa secara keseimbangan eksternal ataupun secara fundamental.
Sebenarnya ekonomi kita masih sangat baik.
Dan ini diharapkan bisa menjadi modal ya untuk bisa menangkis beberapa ya sentimen negatif dari eksternal ya.
Dari Hong Kong, juga dari Argentina kemarin, dan juga inversi kurva yield ini, dan juga Brexit dan juga perang dagang ya.
Kita harapkan resiliensi kita masih lebih kuat ya dibandingkan negara berkembang lainnya.
Nah, kalau berbicara soal perang dagang antara Amerika Serikat dan juga Tiongkok begitu.
Sebetulnya negara emerging markets banyak mengatakan kita bisa mencari peluang di antara perselisihan dagang antara dua negara tersebut.
Sebetulnya sejauh mana kita bisa mendapatkan peluang itu?
Ya, saya pikir memang kita harus bermain lebih cantik ya kalau kita main bola.
Jadi kita tidak
Tentunya opportunity ini sangat besar ya.
Kalau kita bisa apa namanya menggantikan.
Mereplace misalkan industri ataupun produk-produk yang awalnya diproduksi.
Diekspor dari Tiongkok ke Amerika.
Sedangkan kita bisa produksi dalam negeri, kita tentunya punya pasar di Amerika gitu ya. Dan.
Dan itu tentunya jangan sampai nantinya pada saat terjadi pada saat kemarin di awal minggu ini.
Di mana Chinese yuan waktu itu kan melemah ya.
Melemah di atas level 7 ya.
Jadi dalam beberapa waktu terakhir ini kan juga Chinese yuan melemah dan akhirnya ini juga mengkhawatirkan terjadinya perang currency gitu. Perang currency.
Jadi itu sebenarnya yang perlu kita antisipasi bahwa sebenarnya banyak potensi-potensi apa namanya produk-produk yang sebenarnya ditolak di Amerika oleh.
Dari Amerika tentunya kita bisa menjadi opportunity buat kita gitu.
Jangan sampai kita jadi dengan adanya tadi Chinese yuan melemah.
Dan juga apa namanya, karena mungkin udah mentok ya produk-produk dari Tiongkok ini malah masuk ke dalam negeri.
Itu jangan sampai gitu karena itu akan memperlebar tadi neraca perdagangannya juga defisit perdagangan kita gitu.
Jadi tentunya kita harus mencari opportunity dan kita harus bagaimana meningkatkan bilateral ya.
Baik dari sisi neraca dagang Tiongkok.
kalau dilihat dari raca dagang bulan juli dua ribu sembilan belas cukup optimis ya untuk defisi transaksi berjalan di kuartal tiga akan membaik
Nah, memang banyak sekali goncangan eksternal saat ini terjadi.
Perang currency, kemudian perang.
perang currency kemudian perang dagang
No deal Brexit, kemudian juga harga emas yang terus berfluktuasi begitu.
Sebetulnya kita ini stance negara berkembang seperti Indonesia untuk menghadapi tantangan-tantangan itu bagaimana?
Ya, saya pikir ini pun juga sudah terlihat ya.
Di mana pada bulan Juli yang lalu ya, Bank Indonesia akhirnya mulai melonggarkan stance kebijakan moneternya.
Dan juga pada bulan sebelumnya juga Bank Indonesia sudah melonggarkan juga kewajiban giro wajib minimum ya 50 basis point.
Dan ini juga sebenarnya mengantisipasi tadi ya dampak dari perlambatan global akibat dari perlambatan ekonomi Tiongkok.
Dan juga dampak dari meluasnya perang dagang ya, seandainya ini terus berlanjut gitu.
Sehingga saya pikir itu yang perlu di satu sisi saya pikir pelonggaran kebijakan moneter ini sangat sangat apa namanya mendukung ya.
Mendukung artinya untuk menjaga momentum pertumbuhan.

Di satu sisi kita lihat stabilitas dari sisi rupiah, inflasi, dan juga current account yang menyusut ini juga.
sebenarnya kita lihat bagus semua ya
Cadef kita bagus, kemudian inflasi kita juga terkontrol, neraca dagang kita juga bagus untuk di Juli 2019 ini.
Sebenarnya semuanya untuk domestik saat ini sedang ada di posisi yang cukup stabil, terkontrol.
Makanya itu yang menjadi salah satu pertimbangan BI kemarin memutuskan untuk memangkas suku bunganya.
Dan itu juga disebutkan ya pada RDG bulan sebelumnya.
Di mana Bank Indonesia masih mempunyai ruang sebenarnya untuk melonggarkan.
Jadi ini diharapkan bisa menjadi salah satu.
Kombinasi kebijakan di sisi lainnya juga kebijakan fiskal tentunya perlu lebih ekspansif ya.
Karena untuk tadi supaya pelonggaran kebijakan moneter ini bisa berjalan dengan optimal.
Perlu ada kebijakan fiskal yang ekspansif.
Artinya juga bagaimana.
Jos, ini karena waktu kita terbatas, mungkin satu pertanyaan terakhir.
Apakah kemudian pasar sampai kapan mungkin pasar harus panik dengan adanya inversi yang kemudian digadang-gadang akan menyebabkan resesi ini?
Kapan berakhir?
Saya pikir ini tergantung dari kebijakan Trump itu sendiri ya.
Seandainya dia melihat bahwa potensi dari global pun juga tidak.
Tidak apa namanya.
Apalagi dia juga harus perlu menyadari bahwa ekonomi Amerika tidak sekuat sebelumnya gitu ya.
Sehingga perlu ada kesadaran dari Trump sendiri bahwa tidak mengeluarkan statement-statement yang mengkhawatirkan gitu.
Dan juga tadi kalau seandainya apa namanya perang tarif ini bisa berakhir dengan cepat.
Harapannya bahwa potensi-potensi perlambatan global pun juga jadi terhambat.
Sehingga sentimen negatif dari.
Kurva inflasi yang terbalik dan juga perang dagang ini kita harapkan bisa bersifat temporary.
Jadi kita harapkan bahwa sentimen ini hanya bergantung dari kebijakan.
Memang sepertinya memang bersifat temporer begitu karena tadi kita sudah melihat untuk obligasi, untuk saham juga meskipun tadi dibuka dengan penurunan yang cukup tajam.
Tapi ditutup dengan penurunan yang cenderung lebih menyempit begitu ya.
Terima kasih Bang Joshua Pardede sudah bergabung bersama kami pada hari ini.
Semoga benar benar ini bisa ditakar oleh kebijakan bank sentral kita.
Untuk resesi yang kemudian.
Dua kuartal berturut-turut semoga tidak terjadi, semoga tidak menular ke pasar negara berkembang seperti ini.